Awas, jangan salah tangkap yang lain ya.
Ini dia lomba tangkap bebek yang diikuti sejumlah bapak-bapak.
Di Kelurahan Watang, Kecamatan Bacukiki, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Sabtu sore.
Gak gampang loh nangkap bebeknya.
Selain karena si bebeknya lincah banget pindah sana pindah sini.
Semua peserta juga harus menggunakan sarung dan penutup mata dari masker.
Jadi untuk nangkep bebeknya, mereka harus benar-benar pasang kuping untuk mendengarkan suara si bebek.
Aksi para bapak-bapak berlomba menangkap bebek ini pun tak pelak mengundang gelak tawa warga yang menonton.
Lantaran mereka saling bertabrakan hingga berpegangan saat mencari keberadaan bebek incarannya di dalam arena.
Lomba tangkap bebek ini merupakan salah satu lomba dalam pesta rakyat masyarakat di Kelurahan Watang Bacukiki,
Dalam rangka memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Lomba tangkap bebek menutup mata pakai sarung dalam rangka memeriahkan.
Memeriahkan proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-78 tahun 2025.
Peserta yang berhasil menangkap bebek akan mendapatkan hadiah dari panitia.
Sekaligus berhak membawa pulang bebek hasil tangkapannya.
Wah, untung dua kali nih ya. Mantap!